Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Apa kabar pemirsa?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa, tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya Ustadz Hilman Fauzi atau akrab disapa Ahilman.
Waalaikumsalam.
Alhamdulillah Mbak Mila sehat.
Alhamdulillah, terima kasih sudah hadir di studio Gapai Kemuliaan.
Ahilman, hari ini kita akan membahas tema yang sangat menarik.
Menjadi orang baik menurut Islam.
Kenapa itu penting?
Nanti kita akan bahas.
Dan bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email.
Yang tertera di layar kaca.
Ahilman, Islam tuh selalu mengajarkan kita.
Untuk senantiasa menjadi orang baik.
Terus-terusan menjadi orang baik itu.
Tantangannya tidak mudah, kadang malah.
Menyakitkan diri begitu ya, bikin kita sakit hati.
Dalam perspektif Islam.
Bagaimana kita harus menjadi orang baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu.
Seperti tema kita pagi ini.
Mudah mudahan ini juga jadi doa buat kita semua.
Semoga kita menjadi.
Hamba Allah yang makin baik dalam hidupnya.
Sebaik-baiknya manusia itu adalah.
Dari hari ke hari yang dia jalani.
Ada progres kebaikan.
Yang dia hadirkan.
Dan itu penting bagi kita.
Karena hidup ini yang Allah lihat adalah.
Siapa yang paling baik amalnya kan?
Sebagaimana di surat.
Dialah Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan itu.
Nah, apa yang Allah lihat?
Siapa di antara kamu yang paling baik sikapnya.
Dengan setiap etapa kehidupan yang dihadirkan itu.
Maka jika ada pertanyaan.
Kenapa kita harus jadi orang baik?
Karena itu adalah perintah dari Allah.
Allah menginginkan kita.
Saat dihadirkan ke muka bumi.
Kita menjadi pribadi yang baik dalam kehidupan.
Siapa orang baik itu?
Ada beberapa keterangan tentunya.
Orang baik itu adalah orang yang beriman.
Dan beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebagaimana di surat Al-Bayyinah.
Sesungguhnya orang beriman.
Dan beramal soleh.
Maka yang demikian itu adalah sebaik-baiknya manusia.
Jadi kalau sekarang ditanya.
Apakah kita termasuk orang yang baik atau tidak?
Lihat dua indikator tadi.
Yang pertama iman.
Yang kedua amal soleh.
Keyakinan kita kepada Allah.
Amal soleh itu adalah bukti iman kita.
Di dalam Al-Quran.
Kalau ada kalimat iman biasanya.
Setelahnya kalimat amal soleh.
Meyakinkan dirinya sebagai orang beriman.
Maka dibuktikan dengan amal soleh gitu.
Nah, nanti tinggal kita turunkan.
Berarti dia baik secara perkataan.
Dia baik secara perbuatan.
Dan dia juga baik kepada sesamanya gitu.
Karena ini adalah buah dari keimanannya kepada Allah.
Ini adalah buah amal soleh.
Sehingga untuk menyempurnakannya kita butuh ilmu.
Nah, orang yang baik juga dalam pandangan Allah.
Adalah orang yang diberikan keinginan untuk menuntut ilmu.
Sebagaimana sabda Nabi SAW.
Barang siapa yang diinginkan oleh Allah kebaikan dalam hidupnya.
Maka Allah akan berikan kepadanya keinginan.
Untuk memahami ilmu agamanya.
Jadi kalau kita bagi dalam tiga.
Ketika orang beriman, maka dia dibuktikan dengan amal.
Nah, amal ini agar jadi benar harus pakai ilmu.
Ada orang yang berilmu tapi nggak diamalkan ilmunya.
Jadi nggak ketemu juga.
Ada orang yang beramal tapi nggak pakai ilmu.
Ujungnya jadi salah mengamalkannya.
Maka tiga rangkaian ini harus tetap ada.
Dan ini menjadi guidance penting untuk kita.
Agar terus menjadi orang baik.
Orang baik yang beriman kepada Allah.
Orang baik yang beramal dalam kehidupannya.
Orang baik yang berilmu dalam kesehariannya.
Orang baik yang punya akhlak baik kepada sesamanya.
Itulah orang yang baik itu. Masya Allah.
Jadi mudah-mudahan Allah selalu memudahkan kita.
Untuk mencari ilmu, beramal soleh juga ya.
Ahilman, tapi fenomena sekarang itu banyak sekali orang yang merasa.
Saya cukuplah jadi orang baik.
Nggak menyakiti orang.
Tapi kalau urusan ibadah nggak usah mencampuri urusan saya.
Itu kan private saya dengan Allah misalnya.
Jadi ibadah, sholat, kalau saya nggak ngerjain saya nggak apa-apa.
Yang penting saya berbuat baik sama orang.
Konsep-konsep yang seperti ini kan sebenarnya salah.
Tapi bagaimana kita harus menyikapi karena kadang-kadang.
Orang-orang seperti ini banyak ada di sekitar kita. Iya.
Kita harus memahami dulu apa sih tujuan hidup kita.
Banyak orang yang kalau ditanya apa tujuannya hidup bahagia gitu ya.
Kalau ditanya hidup ini pokoknya masuk surga gitu kan. Nah.
Kadang ada yang belum kita pahami secara utuh.
Bahwa sebenarnya tujuan hidup manusia itu adalah.
Mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mendapatkan penilaian Allah atas apa yang kita lakukan.
Maka nanti kalau ukuran dari kebaikan itu adalah pandangan manusia.
Pasti capek, pasti kecewa.
Karena tidak semua manusia melihat kita dengan kacamata yang sama.
Kita ngerasa udah berbuat baik.
Tapi boleh jadi dalam pandangan manusia itu gak baik.
Maka jangan dijadikan indikator kebahagiaan dari penilaian orang kepada kita.
Nah, apa dong indikator penilaiannya?
Ya Allah gitu.
Jadi saat kita beramal, saat kita berbuat baik.
Karena memang Allah mencintai apa yang kita lakukan gitu.
Nah, sama kayak tadi, bagaimana mungkin kita quote and quote baik kepada manusia.
Sedangkan kita lupa kepada yang menciptakan kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka dalam agama kita penting kita beriman kepada Allah.
Nah, penting kita beramal.
Nah, amal itu jadi amal soleh.
Karena niatnya untuk Allah.
Jadi Mbak Mila, Ustadz misalnya ya, kita di rumah tangga dengan izin Allah.
Kenapa saya harus menjadi seorang suami yang baik kepada istri saya?
Kepada keluarga saya.
Karena ini perintah dari Allah.
Sehingga apa yang terjadi?
Misalnya kita udah berbuat baik di keluarga.
Tapi misalnya sikap balasannya nggak sesuai dengan maunya kita.
Ya jangan sakit hati.
Karena kita percaya dari setiap kebaikan kita pasti mendapatkan pahala dari siapa?
Seorang istri yang taat kepada suaminya.
Kenapa harus taat?
Karena perintah Allah.
Jadi kalau istri udah berbuat baik di dalam keluarganya.
Misalnya suaminya tidak menghargai dia.
Ya jangan sakit hati juga.
karena setiap kebaikan istri pasti mendapatkan pahala dari siapa
Pasti mendapatkan pahala dari Allah.
Inilah penting orientasi dalam berbuat baik.
Jadi berbuat baiknya bukan karena manusia, tapi karena Allah.
Sehingga kita akan tetap istiqomah dalam kebaikan itu.
Kalau kebaikannya hanya dilihat dari pandangan manusia.
Biasanya cepat lelah.
Karena nggak lillah.
Makanya harus lillah, engkau tidak akan mudah lelah.
Kenapa banyak orang yang lelah dalam berbuat baik?
Karena dia tidak lillah.
Ujungnya dia lelah.
Jadi yang paling penting adalah cari muka di depan Allah. Oh, Masya.
Bukan cari muka di depan orang ya.
Jadi Allah dulu, Allah lagi, Allah terus.
Allah dulu, Allah lagi, lagi-lagi Allah, Allah terus.
Kita akan masih bahas terkait bagaimana tetap menjadi orang baik dalam kacamata Islam.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan kembali setelah yang satu ini.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Orang Baik Menurut Islam.
Kalau misalnya kemudian bicara orang baik itu kan habluminannas.
Kita bersikap baik juga dengan orang lain.
Tapi kalau kita zolim sama orang.
Itu sebenarnya kalau kita tidak segera menyelesaikannya.
Tanggung jawabnya luar biasa.
Berat ya, Ahilman ya? Bisa dijelaskan? Iya.
Jadi kalau kita merasa.
Pernah menyakiti orang lain.
Pernah menzolimi orang lain.
Maka segera kita selesaikan.
Selama kita hidup di dunia.
Atau perbuatan salah kita kepada orang lain.
Jika ditunda, nanti akan diminta hisabnya.
Ketika kita kembali kepada Allah.
Mbak Mila mungkin pernah dengar.
Yang menyebutkan tentang.
Golongan manusia yang disebut dengan.
Apa itu muflis? Orang yang bangkrut.
Satu kali Nabi.
Bertanya kepada para sahabat.
Apakah engkau tahu siapakah
Orang yang bangkrut itu.
Maka para sahabat menjawab.
Orang yang bangkrut, orang yang tidak punya duit.
Orang yang gak punya uang.
Orang bangkrut bukan orang yang tidak punya dinar.
Bukan yang tidak punya dirham.
Tapi siapa mereka?
Orang yang bangkrut adalah orang yang ketika nanti.
Hari kiamat dia membawa pahala.
Sholatnya, membawa pahala baca.
Qurannya, membawa pahala sodakahnya.
Tapi di belakang dia.
Ada orang yang menyampaikan kepada Allah.
Tentang kezaliman yang pernah dia lakukan.
Ya Allah, terima pahala sholatnya.
Tapi serahkan kepada saya.
Kenapa? Karena dulu dia pernah.
Zolimin saya. Dulu dia pernah mengambil.
Maka semua kebaikannya dipindahkan.
Kepada orang yang dizoliminya.
Kalau pahalanya habis, apa yang terjadi?
Maka dosa orang yang dizolimi tadi.
Dipindahkan kepada orang yang menzoliminya.
Kalau kita punya salah kepada orang.
Segera kita selesaikan di muka bumi ini. Jangan.
Maka ada nasihat yang berharga gitu.
Belajar minta maaf.
Belajar memaafkan jika disakiti.
Tapi kadang-kadang memang berat ya Pak Ustadz tadi.
Ego kita itu sebagai manusia kadang untuk memulai duluan.
Sangat tersentuh gitu ya.
Barang siapa yang diinginkan.
Oleh Allah untuk dibangunkan istana di surga.
Mau gak Mbak Mila?
Aduh, siapa yang nggak mau ya.
Maafkan orang yang menyakitimu.
Memberilah kepada orang yang tidak baik kepadamu.
Dan yang ketiga.
Kepada orang yang pernah memutuskannya dengan dirimu.
Berat banget ya.
Kalau ringan mungkin.
Oke, Ahilman, ini kita juga sudah ada pertanyaan.
Yang datang dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, saya mau bertanya.
Kadang kalau kita
Berbuat baik pada orang lain itu.
Tantangannya banyak banget.
Dan kadang juga kita.
Berat gitu dalam melakukan kebaikan tersebut.
Dan ketika kita sudah melakukan.
Kebaikan atau kita sudah berbuat baik pada orang lain.
Meskipun hati kita terasa berat.
Apakah kita tetap mendapatkan pahala?
Ini pertanyaan dari Mbak Indri ya.
Sama sebenarnya selaras dengan pertanyaan yang.
Tadi saya sampaikan.
Kalau misalnya kita nggak ikhlas.
Ikhlas artinya berbuat baik karena terpaksa.
Apakah kita juga masih mendapatkan pahala sih dari Allah?
Yang harus dipahami oleh kita semua bahwa.
Pasti balasannya adalah kebaikan.
Tidak ada satu kebaikan pun.
Kecuali balasannya adalah kebaikan.
Dalam ayat lain Allah berfirman.
Barang siapa yang berbuat kebaikan.
Walaupun sebesar biji zarrah.
Maka Allah pasti akan balas kebaikan itu.
Dan begitu sebaliknya.
Barang siapa yang berbuat keburukan.
Walaupun sebesar biji zarrah.
Tapi kita juga harus sadar bahwa Allah pasti akan membalasnya.
Maka yang pertama.
Ketika kita diberikan kelembutan hati untuk berbuat baik.
Setiap kebaikan pasti balasannya adalah kebaikan.
Yang kedua, luruskan niat memang.
Ikhlas tidak ikhlas itu kan urusan hati ya.
Belajarlah untuk terus aja berbuat baik.
Walaupun kadang-kadang kebaikan kita gak dihargai oleh manusia.
Belajarlah dari matahari.
Yang setiap pagi selalu menampilkan yang terindah.
Walaupun banyak orang yang melewatkannya.
Kalau ada orang misalnya, ih ria ya berbuat baik untuk mendapatkan perhatian orang.
kita gak usah denger ya
Gak usah dengar.
Makanya hati-hati juga dengan begini.
Takut ria karena takut ria karena orang lain itu ria.
Jadi takut riya karena dilihat orang.
Karena takut dilihat oleh orang lain berarti itu ria sebenarnya kan.
Nah, kita sering biasanya menghadapi dilema.
Takut orang lain ria, berarti ketakutan dia bukan karena Allah.
Tapi takut penilaian manusia kan?
Saya mau berbuat baik tapi nanti saya khawatirnya orang lain melihat saya riya.
Dan kita jadi gak berbuat baik gara-gara itu.
Berarti double tuh.
Udah mah kita nggak jadi berbuat baik.
Ketidakjadian kita bikin berbuat baik itu karena manusia, berarti kan rianya double.
Jadi ketika momen itu datang ada kegelisahan itu lakukan.
Lakukan dan niat karena Allah.
Kebaikanku hanya untuk Allah.
Dan kita harus yakin bahwa setiap kebaikan tadi pasti balasannya adalah kebaikan.
Maka dalam berbuat baik, niat itu kudu penting ini.
Setiap amal perbuatan tergantung niat.
Nah, nanti lanjut prosesnya.
Karena niatnya udah baik, tapi prosesnya kurang baik juga jadi gak ketemu kebaikan.

Dibalas nggak dibalas.
Diapresiasi, nggak diapresiasi.
Dipuji, nggak dipuji, nggak ada urusan.
Karena setiap kebaikan pasti menemukan kebahagiaan.
Justru kita tidak menemukan kebahagiaan kalau kita nggak jadi berbuat baik tadi.
Nah, hasilnya kita serahkan kepada Allah.
Jadi tawakal itu ya.
Bersandar.
Kepada Allah.
Berserah kepada Allah atas kebaikan yang kita lakukan.
Dan kita yakin Allah tidak mungkin tidak melihat apa usaha kita.
Iya, manusia boleh membenci kita.
Manusia boleh menyakiti kita.
Tapi Allah tidak akan pernah mungkin menyakiti kita.
Allah gak akan pernah zolim sama.
Pernah zolim sama kita.
Sekecil apa pun kebaikan kita.
Jika diniatkan untuk Allah, yakin pasti Allah membalas dengan kebaikan juga.
Kalau sekarang ada yang merasa aa.
Aku teh sakit hati misalnya.
Aku tuh kecewa ketika udah berbuat baik tapi begini, begini, begini.
Mungkin selama ini kebaikan bukan untuk Allah.
Tapi untuk mendapatkan penilaian manusia.
Jadi sebenarnya niatnya itu harus lillah tadi kembali lagi.
Walaupun berat sekali. Berat sekali. Iya.
Kan kalau kita suka berpikirnya pengen dapat balasan jangka pendek ya.
Berbuat baik sekarang, pengen langsung dapat balasan sekarang.
padahal boleh jadi ada balasan yang pendek ya kan
Padahal boleh jadi ada balasan yang jauh lebih besar.
Di jangka panjang.
Makanya yang paling penting dalam kebaikan itu bukan hanya kebaikannya.
Nah itu, istiqomah juga kadang sulit sekali dilakukan.
Istiqomah itu sulit ya karena pahalanya surga ya.
Istiqomah itu berat, yang ringan istirahat katanya.
Jadi Ahilman, kalau misalnya ada di hati terbersit kita ingin melakukan suatu kebaikan.
Tapi kan namanya syaitan ini selalu membisikkan was-was.
Ah, udahlah nggak usah, nanti dulu.
Kita harus segera eksekusi berarti ya?
Jadi kalau kita sudah dihantarkan pada satu kebaikan.
Jangan menunda kebaikan itu.
Khawatirnya kita menjadi apa ya?
Ternina bobokan dengan waktu yang terus berjalan.
Maka di dalam hadis itu kan disebutkan ada lima hal sebelum lima hal kan.
Ingat lima hal sebelum lima hal gitu.
Ingat lima perkara sebelum lima perkara.
Waktu mudamu sebelum waktu tuamu.
Waktu lapangmu sebelum waktu sempitmu.
Waktu sehatmu sebelum waktu sakitmu.
Waktu hidupmu sebelum waktu matimu.
Ini peringatan bagi kita bahwa waktu terus berjalan.
Jadi kalau sudah ada momentum kebaikan, yuk bismillah.
Karena boleh jadi di waktu yang akan datang.
Kita kehilangan kesempatan baik itu.
Dan kita nggak tahu ajal tadi ya.
Jadi saatnya kita tidak boleh menunda-nunda beramal soleh.
Karena kita hidup di sini juga menjadi pemulung amal ya.
Betul, jangan nunggu nanti.
Nanti keburu mati.
Jangan pakai tapi.
Jangan nunggu kapan-kapan nanti keburu dikafani.
Kalau sekarang bisa ada kesempatan berbuat baik, bismillah.
Mudah-mudahan Allah mudahkan kita untuk beramal soleh.
Kita masih akan bahas lagi, pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami akan kembali sesaat lagi. Pemirsa, kita
Anda dapat menyampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca.
Sebagai penutup, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan kesimpulan dan doa penutup.
Saya Mladia Arma undur diri, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Sangat beruntung dan berbahagia.
Orang yang selama hidupnya disibukkan dengan kebaikan dan perbaikan.
Dia memahami bahwa setiap detak detik yang Allah hadirkan dalam hidupnya itu untuk berbuat baik.
Maka siapakah orang baik dalam kehidupan ini?
Yang pertama, orang baik itu adalah orang yang beriman kepada Allah.
Dia yakin kepada Allah.
Dia percaya kepada Allah.
Dan dia menjadikan setiap sendi kehidupannya untuk menggapai ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Orang baik adalah orang yang sibuk dengan beramal soleh.
Hidup yang sebentar ini.
Dia gunakan untuk kesibukannya dalam beramal.
Dia menghadirkan akhlak yang baik.
Dia menghadirkan sikap yang baik kepada siapa pun.
Pikirannya baik sangka.
Tidak sinis, tidak pesimis, tidak suka memvonis.
Karena setiap helaan nafas dari dirinya.
Itu benar-benar diisi dengan kebaikan.
Yang ketiga, orang baik juga adalah orang yang senantiasa menambah ilmu dalam kehidupannya.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man yuridillahu
Bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang diinginkan kebaikan oleh Allah dalam hidupnya.
Maka dia akan diberikan keinginan untuk menuntut ilmu agama.

Nanti dia disibukkan dengan mentadaburi Al-Quran.
Dia disibukkan dengan memahami Al-Quran.
Sebaik-baiknya di antara kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengamalkannya.
Dari ilmu yang dia dapatkan, kemudian dia sibuk untuk bermanfaat kepada siapa pun.
Sebaik-baiknya manusia adalah yang paling baik kepada siapa pun.
Yang bermanfaat kepada siapa pun.
Di rumah tangga, seorang suami jadi suami yang baik kepada istrinya.
Seorang istri menjadi istri yang mencintai.

Orang tua mendidik anaknya.
Anak berbakti kepada orang tuanya.
Dia isi dengan semua kebaikan-kebaikannya.
Dan ketika dia berbuat baik, niatnya lillahi ta'ala.
Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku, matiku, sesungguhnya hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maka selama kita hidup.
Selama itulah teruslah kita disibukkan dengan kebaikan.
Dan percayalah, orang baik itulah orang yang akan dekat dengan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebagaimana Allah berfirman.
Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin.
Sesungguhnya rahmat Allah itu sangat dekat dengan orang yang senantiasa berbuat kebaikan.
Sebelum terlambat, maka sibukkan dengan kebaikan.
Berbuat baik.
Jangan nunggu nanti, nanti keburu mati.
Berbuat baik jangan nunggu kapan-kapan, nanti keburu dikafani.
Jika hari ini kita bisa berbuat baik, berbuat baiklah.
Selagi Allah masih berikan usia dan umur untuk kita semua.
Terakhir, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga hati kita dilembutkan, tubuh kita dikuatkan untuk senantiasa berbuat kebaikan.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sayangi kami semua ya Allah dengan rahmatmu.
Bimbing kami ya Allah, agar senantiasa berbuat baik selama kami hidup.
Bimbing kami semua ya Allah, agar senantiasa bermanfaat dalam hidup ini.
Selama Engkau masih berikan kesempatan kepada kami, ya Allah.
ya allah ampuni kami
Ya Allah, ampuni dosa kami.
Ampuni kesalahan kami.
Berikan kami kesempatan bertobat sebelum kami wafat.
Perbaiki hidup kami ya Allah, sebelum kami kembali kepadamu ya Rabbal Alamin.
Ya Allah, bahagiakan kami di dunia.
Bahagiakan kami di akhirat.
Masukkan kami semua ke dalam surgamu.
Dan selama hidup, bimbing agar kami terus berbuat baik hanya untukmu, di jalanmu, karenamu, ya Rabbal Alamin.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga Allah mengabulkan doa-doa kita dan ilmu yang kita dapatkan bermanfaat untuk kehidupan kita.
Mohon maaf lahir dan batin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.